Jelang Hari Raya Waisak 22 Mei mendatang,
Asosiasi Pemuda Buddha di Surabaya.
Menggelar acara Festival Wesak di salah satu mal di Surabaya.
Selain menggelar ritual memandikan Buddha kecil.
Atau Pangeran Siddhartha Gautama.
Pengunjung juga bisa berselfie ria.
Dengan patung Buddha raksasa yang terbuat dari kardus.
Jelang peringatan Hari Raya Waisak,
Sebuah mal di Surabaya menggelar Festival Vesak.
Dengan memamerkan satu buah patung Sang Buddha setinggi 12 meter.
Uniknya, patung Siddhartha Gautama dengan posisi tidur ini terbuat dari kardus.
Pembuatan patung Buddha raksasa ini menghabiskan 1.500 kardus bekas.
Dengan masa pengerjaan selama satu bulan.
Adalah Duk Duk, seniman desain art asal Surabaya.
Di balik pembuatan patung Buddha dari kardus ini.
Yang menarik dari patung ini.
Bukan hanya diameternya yang besar.
Bahan kardus yang digunakan juga merupakan bahan yang bisa didaur ulang.
Material yang ramah lingkungan ini menggambarkan sifat selfless.
Yang berarti tidak egois terhadap sesama manusia dan juga lingkungan alam.
Festival Vesak ini pun mendapat apresiasi dari pengunjung.
Dan juga Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf.
Ya bagus ya, karena ini sekarang mendekati hari Waisak tanggal 22.
Mei. Mereka mengadakan acaranya 18 sampai 22 Mei.
Kreativitas anak-anak muda agama Buddha.
Pameran ini atau festival ini pesannya satu.
Tentang perdamaian, tentang kebersamaan, tentang kasih sayang.
Yang kedua, memanfaatkan apa yang ada di sekitar kita.
Untuk supaya kita lebih termotivasi mencintai alam.
Selain memamerkan patung Buddha raksasa,
Di festival ini pengunjung juga bisa melihat diorama mini.
Tentang tiga peristiwa besar.

tentang tiga peristiwa besar